Belakangan ini perda bernuansa agama, baik disebut perda Injil atau perda syariah, apa pun namanya ya, kembali jadi perdebatan yang mengemuka.
Sebenarnya masalah ini memang sudah sejak lama jadi perhatian dan pembahasan kelompok pro demokrasi.
Pertanyaannya, layakkah perda bernuansa keagamaan ini untuk ditentang?
Apakah ini memang bertujuan untuk menegakkan kebaikan dan kebenaran?
Atau justru lebih kental nuansa politik elektoral?
Kami akan membahasnya bersama Pak Ghazali Abbas Adan, anggota DPD RI dari Provinsi Aceh.
Terima kasih Pak Ghazali sudah datang.
Kemudian ada Bang Andi Saiful Haq, politikus dari Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Terima kasih Bang Saiful sudah datang.
Saya mau tanya dulu dari PSI nih Pak, mempertanggungjawabkan apa namanya kontroversi ini.
Tapi sebelum saya tanya ke Bang Saiful, apa yang kemudian dimaksud dengan menentang ini?
Perda-perda seperti apa yang kemudian ingin ditentang dan mungkin dihapus dari.
Bumi Indonesia. Kita dengarkan lagi pernyataan dari Ketua Umum PSI Grace Natali berikut ini.
PSI akan mencegah lahirnya ketidakadilan, diskriminasi, dan seluruh tindakan intoleransi di negeri ini.
PSI tidak akan pernah mendukung perda-perda Injil atau perda-perda syariah. Tidak boleh ada lagi penutupan rumah-rumah ibadah secara paksa. Saya mau nanya ke Bang Saiful, bisa dijelaskan lagi apa yang sebenarnya dimaksud dengan Perda Injil, Perda Syariah yang kemudian

Menggunakan dalih agama atau basis agama.
Tapi pada prinsipnya PSI menolak semua bentuk diskriminatif.
Kemudian secara konstitusional juga.
Saya pikir TAP MPR tahun 2000 ya, tahun 2001 sudah 2010 maaf, nomor 3 tahun 2000.
Menyatakan bahwa perda.
Ataupun aturan hukum yang berlaku itu harus berlaku secara umum.
Jadi perda-perda yang berbasis segmented.
Atau hanya pada kelompok agama tertentu.
Atau kelompok etnis tertentu.
Itu sudah melanggar, menabrak undang-undang di atasnya.
Bisa sebelum saya ke Pak Ghazali untuk menanggapi.
Karena Aceh banyak disoroti Pak terkait hal ini.
Bisa dikasih contoh nggak, Bang Saiful?
Apa yang kira-kira hidup di tengah-tengah masyarakat?
Terkait dengan perda-perda diskriminatif ini?
Nuansa agama. Ada dua yang kita catat, dua jenis.
Ada yang langsung ya. Yang langsung ini contohnya adalah.
Misalnya mengatur tata cara berbusana.
Kemudian jam apa?
Persoalan pembatasan jam keluar malam bagi perempuan.
Dan terutama hal-hal berbusana biasanya.
Dan kemudian perda tentang miras dan prostitusi dan lain-lain.
Tapi itu tidak berkedok, biasanya tidak langsung perda syariah.
Tapi judulnya Perda misalnya menciptakan kehidupan berakhlak dan segala macam.
Ada perda yang sifatnya tidak langsung, Mas. Ini juga yang berbahaya.
Misalnya melalui kurikulum pendidikan di daerah.
Konten lokal yang dimasukkan misalnya sekolah negeri di.
Diatur untuk menggunakan seragam muslim misalnya.
Itu kan sebenarnya diskriminatif karena sekolah negeri itu harusnya bebas dari.
Hal-hal yang berbau kelompok.
Daerah-daerah mana saja yang paling banyak melakukan hal itu misalnya?
Dari identifikasi
Kalau identifikasi kita paling banyak keluar dari Jawa Barat.
Itu datanya Jawa Barat.
Jawa Barat juga ada beberapa di Sumatera ya, Sumatera kemarin kasus.
Contoh misalnya di Tolikara.
Aceh pengecualian nggak menurut PSI?
Yang kedua itu tadi yang tidak langsung ya.
Yang tidak langsung termasuk perda tata ruang.
Perda tata ruang itu selalu masuk di dalamnya soal pembatasan rumah ibadah.
Nanti kita akan elaborasi lagi Bang Saiful.
Tapi saya mau nanya ke Pak Ghazali yang sudah kenyang asam garam di parlemen membuat undang-undang.
Pak Ghazali, kekhawatiran atau concern PSI ini relevan atau fata morgana saja menurut Anda, Pak?
Ya, memang anak-anak muda memang banyak kreatifnya ya.
Itu urusan mereka lah ya.
Ini bentuk kreativitas, bukan.
Saya mulai dengan Undang-Undang Dasar Negara kita ini.
Saya kan anggota parlemen, mulai dari sini lebih dahulu.
Tidak asal mangap jadinya kan.
Tidak asal menyampaikan itu hanya selera, bukan aturan main.
Ini pasal 18B Undang-Undang Dasar Negara kita disebutkan ya.
Ini ayat pertama ini.
Jadi bukan apa.
Ini undang-undang dasar ya.
Negara mengakui dan menghormati satuan-satuan pemerintah.
Daerah yang bersifat khusus atau bersifat istimewa yang diatur dengan undang-undang.
Aceh kan masuk seperti ini.
Mengapa Aceh khusus dan istimewa?
Kita lihat sejarahnya lah.
Indonesia kan banyak daerah-daerah yang punya gelar macam-macam itu.
Itu bagus-bagus saja.
Aceh banyak gelar begini.
Aceh disebut sebagai tanah rencong.
Karena di Aceh itu ada rencong.
Di Kampung Andi ada badik ya.
Di Jawa Barat ada nama macam-macam.
Kemudian Aceh disebut sebagai Serambi Mekah.
Ini diartikan Aceh kan pertama masuk Islam di Nusantara.
Itu fakta sejarah yang tidak bisa dibantah.
Yang ketiga, Aceh disebut sebagai daerah model.
Banyak model Aceh ditiru di Indonesia sekarang.
Misalnya partai lokal.
Sekarang ada daerah-daerah yang ingin ada partai.
Hijab bagi aparat kepolisian.
Kan di Aceh mulai.
Kan sekarang di Indonesia sudah ada.
Dan bagus-bagus saja.
Aman-aman saja mereka mengenakannya.
Tidak ada macam-macam.
Termaktub dalam peraturan-peraturan daerah Pak ya?
Hal-hal yang khusus kekhususan tadi.
Nanti saya akan jelaskan kepada Anda.
Ini saya sebut gelar daerah.
Aceh juga disebut daerah modal.
Mengapa Aceh disebut daerah modal?
Ini perlu saya jelaskan.
Kendati banyak orang mungkin ingin meluruskan apa yang saya akan katakan ya.
Aceh pertama kan paling sulit dijajah Belanda dulu.
Kita disebutkan 3,5 abad dijajah.
Aceh kan tidak.
Kendati Belanda sudah ke sana.
Tapi mereka terus dilawan.
Itu fakta sejarah.
Pak Ghazali, boleh langsung kita masuk ke
Biar tahu mengapa Aceh itu disebut daerah khusus dan istimewa.
Aceh paling banyak menyumbang pahlawan nasional.
Agresi Belanda kedua.
Aceh mereka tidak bisa masuk.
Soekarno Hatta ditangkap di Jogja.
Aceh kan aman-aman saja.
Karena ada perang Medan Area dari Aceh.
Itu yang membuat Aceh spesial tadi, Pak ya?
Tapi apakah peraturan peraturan tadi?
Yang seperti yang diidentifikasi Bang Saif.
Saya akan
Giring ke sana nanti.
Akan giring ke sana.
Saya ingin menggiring saja.
Biar ada pemahaman.
Sehingga tidak ada curiga mencurigai segala macam.
Saya ingin jelaskan ya.
Di Aceh ada Radio Rimba Raya dulu.
Ketika Indonesia sudah diambil Belanda.
Ada satu radio di Aceh itu.
Mengumandangkan Indonesia itu masih ada.
Aceh membeli dua pesawat untuk Indonesia.
Ini fakta sejarah.
Ini modal bagi pesawat.
Langsung ke titik permasalahannya, Pak.
Aceh sekarang punya undang-undang seperti ini.
Biar orang bisa melihat.
Saya baca undang-undangnya.
Republik Indonesia Nomor 11 2016.

Yang teken ini adalah Bapak SBY.
Saya baca sekarang.
Singkat saja, Pak.
Ini harus saya baca apa adanya.
Biar transparan ini ya.
Biar tidak ada yang curiga ya.
Misalnya di Aceh ya.
Satu, syariat Islam yang dilaksanakan di Aceh.
Meliputi akidah, syariah, dan akhlak.
Sebagaimana dimaksud pada ayat itu.
Kemudian hukum keluarga.
Dakwah dan seterusnya.
Ini undang-undang negara.
Jadi saya tidak bisa memahami.
Kalau ada yang mengatakan ini diskriminatif dan intoleran.
Dan Anda boleh datang ke Aceh.
Banyak orang-orang Tionghoa di Aceh hidup dengan aman.
Di Aceh ada pecinan di Banda Aceh.
Peunayong, mereka hidup aman.
Jadi outputnya tidak diskriminatif?
Anda boleh datang ke sana selidiki deh.
Perempuan tadi yang menjadi concern.
Itu urusan lain.
Ini fakta sejarah.
Ada fakta di lapangan.
Datang ke Penayung.
Peunayong daerah Tionghoa di Aceh.
Mereka aman saja.
Ketika mereka bikin acara barongsai itu.
Jadi tontonan masyarakat.
Tidak ada gangguan apa pun.
Dengan syariat Islam di Aceh.
Tidak ada intoleransi.
Dan tidak ada diskriminasi.
Ini fakta yang harus saya tunjukkan.
Anda boleh datang sana dan.
Kalau daerah-daerah lain, Pak?
Yang menjadi concern Anda?
Misalnya di daerah.
Seperti tadi dikatakan Bang Saiful.
Saya kira tidak begitu juga lah.
Islam bukan agama diskriminatif.
Islam agama yang sangat toleran, lakum dinukum.
Banyak sekali dalil Quran.
Dan yang hadis yang bisa kita jelaskan.
Nggak ada itu.
Kita akan bahasa anak muda zaman now nya, Pak.
Kita belejeti lagi.
Apa yang kemudian.
Menjadi concern PSI.
Yang menimbulkan diskriminatif.
Dan juga intoleransi.
Nanti Pak Ghazali akan menanggapi.
Tapi kita akan hadirkan usai jeda berikut.
Tetap bersama kami.
Oke, jadi saya sebelum ke Bang Saiful.
Jadi intinya peraturan-peraturan.
Yang bernafaskan keagamaan tertentu.
Itu tidak menimbulkan diskriminasi.
Dan juga intoleransi.
Seperti yang ditakutkan Bang Saiful.
Dan kawan-kawan di PSI.
Gitu ya Pak?
Yang saya tahu.
Islam memang seperti itu syariatnya.
Biar jelas ini ya.
Undang-undang yang sama.
Setelah pemeluk agama Islam di Aceh.
Dan mengamalkan syariat Islam.
Setiap orang yang bertempat tinggal.
Dan berada di Aceh.
Apa pun agamanya ini ya.
Pelaksanaan syariat Islam.
Jadi mereka tidak diwajibkan untuk.
Untuk ikut syariat di Aceh.
Dan tidak merasa menjadi korban diskriminasi.
Sampai sekarang mereka aman-aman saja di sana kan. Nggak ada masalah.
Dalam pernyataan sikap PSI.
Setelah pidato ketua umum itu.
Kita menyebutkan bahwa.
Untuk kasus kanun syariat Islam di Aceh.
Karena kan kalau kita melihat.
Lahirnya proses perundang undangan.
Hierarki perundang-undangan kan ada berlaku.
Artinya dia tidak menabrak undang-undang.
Yang ada di atasnya.
Jadi sah kalau ada peraturan-peraturan seperti ini.
Kemudian yang perlu diketahui.
Bahwa dalam kanun syariat Islam di Aceh.
Ada kebebasan dua hal.
Yang pertama, dia hanya terkena kanun syariat Islam.
Jika melakukan dua hal.
Yang pertama adalah dia terlibat.
Melakukan kejahatan bersama.
Dengan orang Aceh yang beragama Islam.
Kemudian yang kedua dia bisa memilih.
Mau KUHP atau.
Jadi pada prinsipnya.
Bagi PSI untuk kanun syariat Islam di Aceh sah.
Meskipun kita memberikan catatan.
Misalnya bahkan memberikan.
Apresiasi yang cukup besar.
Kepada pemerintah Kabupaten Pidi, Pak.
Yang mengajukan MOU.
Untuk mengasistensi apakah kemudian.
Implementasi syariat Islam di Aceh.
Mengadopsi norma-norma hak asasi manusia.
Termasuk jenis hukumannya misalnya.
Apakah cambuk itu masih.
Tapi ada catatan krisis nggak?
Catatan kritis nggak untuk Aceh sendiri?
Sebelum kita masuk secara makro.
Daerah lain gitu Bang Saiful.
itu yang kita lihat bahwa
dia langsung bisa dijawab pak ghazali
Ahli-ahli di Aceh ini.
Aceh ini kan.
Agama Islam itu tidak pernah menjadi persoalan di Aceh.
Karena dia adalah kayak semacam way of life ya.
Sudah menjadi darah daging teman teman di Aceh.
Itu kan tidak terjadi faktor sejarah.
Faktor sosiologis yang sama.
Tidak terjadi di daerah lain.
Kalau di Aceh saja.
Seperti diakui Pak Ghazali.
Dan juga seperti Anda juga katakan.
Bahwa tidak menimbulkan output diskriminasi.
Dan juga intoleransi seperti yang ditakutkan.
Sama dong berarti prinsipnya dengan daerah lain.
Kalau memakai cara prinsip.
Bahkan undang-undang yang mirip misalnya.
Peraturan yang mirip.
Outputnya di Aceh bagus.
Di daerah lain harusnya bagus.
Ada beberapa catatan misalnya.
Kemarin Komnas HAM memberikan catatan kepada Perda.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah Kabupaten Biren.
Yang melarang perempuan.
Membatasi jam perempuan di warung.
Atau di tempat-tempat makan.
Itu juga menjadi catatan khusus bagi kita.
Karena misalnya bagaimana dengan suster-suster.
Yang bekerja di rumah sakit misalnya.
Yang harus melakukan pelayanan kesehatan.
Juga di fasilitas-fasilitas umum lainnya.
Sehingga itu memberikan efek diskriminatif.
Pengurangan jam kerja.
Kemudian pembatasan hak ekonomi.
Dan itu menjadi catatan penting juga bagi PSI.
Undang yang tidak.
Perda yang tidak menabrak.
Kanun syariat Islam ya.
Perda provinsinya tidak menabrak.
Perda-perda di kabupaten.
Itu banyak menjadi perdebatan.
Menjadi catatan penting.
Bagi Komnas HAM.
Ataupun Komnas Perempuan.
Ataupun bagi kita masyarakat sipil.
Yang muncul dari.
Berlakunya kanun syariat Islam.
Di tingkat provinsi.
Begitu keluar di tingkat kabupaten kota.
Tafsirnya bisa berbeda.
Dan itu masih.
Saya kasih kesempatan Pak Ghazali.
Saya tidak tahu persis.
Apakah itu peraturan bupati?
Agar tidak gentayangan.
Sampai malam-malam hari.
Yang harus kita lindungi.
Itu saya tidak.
Itu hal-hal seperti itu.
Diskriminatif nggak, Pak? Orang.
Perempuan di Aceh.
Tidak merasakan seperti itu.
Saya tidak bisa memahami.
Mengapa orang luar justru
Mengapa banyak orang luar malah.
Di sana tenang-tenang saja.
Ke perempuan-perempuan di Aceh.
Nggak ada masalah.
Anda boleh selidiki.
Ide nggak ada masalah itu.
Anda simpulkan.
Di Aceh tidak ada masalah.
Berarti kalau daerah-daerah lain.
Peraturan yang mirip-mirip.
Juga nggak masalah dong Pak Kaisar.
Itu bukan agama diskriminatif.
Bukan agama intoleran.
Kalau kita praktek.
Ternyata di Aceh ya.
Tenang-tenang saja kan.
Kalau daerah lain.
Sah nggak, Pak?
Memakai peraturan-peraturan yang mirip.
Sah saja.
Kita kan berketuhanan.
Negara berketuhanan ini.
Syariah itu datang dari mana?
Dari Tuhan atau bukan?
Dari mana datangnya?
Dari Tuhan kan.
Ajaran Tuhan kita praktekkan dalam masyarakat.
Indonesia negara Pancasila.
Sila-sila di bawahnya itu.
Harus ikut sila yang pertama.
Jadi tidak melanggar undang-undang di atas.
Tidak ada permasalahan.
Tidak melanggar ajaran Tuhan itu.
Sebagai sila pertama.
Kalau daerah-daerah lain.
Juga Anda sebagai anggota parlemen bertahun-tahun juga.
Tidak merasa ada sesuatu yang salah.
Sejak era reformasi ya Bang Saiful.
Tadi Anda katakan.
Atau berbeda-beda Injil misalnya.
Itu juga terus bermunculan gitu.
Faktanya memang begitu.
Tidak ada ajaran Tuhan yang diskriminatif dan intoleran.
Itu yang saya pahami begitu.
Indonesia kan negara bertuhan.
Yang Maha Esa, sila pertama kita.
Aturan kita kan selalu mengacu kepada.
Tidak mengajarkan umatnya itu untuk intoleran.
Tidak seperti itu.
Saya pikir di mana pun ya sama saja.
Islam kan mengajar yang baik-baik.
Kemaslahatan seluruh masyarakat.
Pasti outputnya juga baik ya Pak ya.
Baik tetap baik.
Bang Saiful, Anda lihat ini memang.
Ketika kepala kepala daerah.
Di parlemen parlemen daerah.
Hal-hal perda-perda seperti itu.
Sebenarnya tujuannya memang.
Seperti kata Pak Ghazali.
Berawal dari sebuah kebaikan.
Ingin menegakkan kebenaran.
Ingin menaikkan kebaikan.
Sesuai dengan hukum-hukum dan perintah Tuhan misalnya.
Atau ada lebih kental aroma politiknya?
Elektoral tentunya ya.
Kita bicara politik pemilu.
Kalau kita lihat di Aceh.
Sebenarnya bagaimana mereka memperjuangkan.
Kekhususan Aceh dalam hal penegakan syariat Islam itu.
Sudah kita lihat keseriusan masyarakat mereka.
Mulai dari Belanda sampai kemudian.
Kemudian Gerakan Aceh Merdeka.
Misalnya, sampai kemudian terlaksananya MOU Helsinki.
Sehingga itu satu leg spesialis.
Dalam sistem perundang-undangan di Indonesia.
Tapi di daerah lain.
Kalau menurut kita.
Kita melihat proses lahirnya itu.
Lebih banyak karena.
Ketidakmampuan atau ketidakkreatifan.
Yang sedang bertarung dalam pilkada.
Sehingga kemudian menggunakan isu-isu moral.
Sebagai cara untuk mendorong.
Atau meraih popularitas di masyarakat.
Sehingga ini yang menurut kita tidak.
Tidak pada tempatnya.
Dan itu membahayakan bagi kehidupan.
Demokrasi di Indonesia.
Pak Mahfud MD selalu bilang bahwa.
Lahirnya produk perundang undangan.
Atau peraturan tertentu itu.
Selalu tergantung pada konfigurasi politik.
Yang ada di sekitarnya.
Apa konfigurasi politiknya?
Salah satunya adalah pilkada.
Dan yang paling penting menurut PSI adalah.
Kita sedang bertarung, negara ini.
Sedang bertarung dengan apa yang disebut radikalisme.
Dan itu bukan.
Bukan dalam artian fiksi.
Radikalisme adalah bentuk nyata.
Di Indonesia yang lahir.
Dan sudah kita temukan bahwa.
Dan itu menurut kita.
Perda-perda ini adalah.
Bagi PSI adalah perang terhadap radikalisme dan.
Nuansa politik elektoralnya.
Mungkin saya bisa simpulkan seperti itu.
Ada contoh-contoh yang bisa kita terima.
Misalnya di daerah Anda.
Di Sulawesi Selatan misalnya.
Atau daerah-daerah lain yang mungkin.
Sudah menjadi pengamatan dan catatan dari PSI.
Dan lembaga pro demokrasi.
Atau lembaga HAM lainnya misalnya?
Ya, di Sulawesi Selatan di.
Kalau kita melihat angka munculnya perda-perda itu.
Kan sebenarnya setelah.
Sebelum mendekati pemilu 2004 misalnya.
Pilkada serentak dua ribu dua puluh.
Itu selalu muncul isu-isu berbasis.
Jadi jelang-jelang pemilu Selalu.
Selalu produksinya meningkat.
Grafiknya pasti begitu.
Dan perda, semakin banyak perda yang lahir.
Angka kekerasannya juga semakin meningkat.
Artinya kalau dikatakan tidak ada persoalan.
Itu tidak benar.
Karena jumlah produk perundang undang perdanya lahir.
Angka kekerasan dan diskriminasinya juga semakin meningkat.
Termasuk persoalan rumah ibadah dan lain-lain.
Dan ini tidak hanya berlaku bagi daerah.
Menggunakan syariat Islam.
Tapi juga di daerah-daerah.
Seperti kasus Tolikara misalnya.
Kasus Tolikara itu kan mayoritas Kristen.
Komnas HAM memberikan catatan penting.
Bahwa ada terjadi diskriminasi dalam perda yang dibuat.
Tidak hanya perda syariah.
Kemudian ada juga Perda Injil.
Istilahnya seperti
Ketakutan kita adalah karena kualitas politisi.
Kita malas mencari kreativitas tentang persoalan sosial, ekonomi, dan kesehatan.
Misalnya yang lebih penting.
Lari ke isu-isu moral untuk digunakan sebagai komoditas politik.
Betulkah Pak anggapan bahwa jelang pemilu produksi perda-perda bernuansa keagamaan meningkat?
Ini lebih banyak kepentingan elektoralnya, Pak.
Bukan kepentingan quote unquote untuk kebaikan kemaslahatan umat.
Tapi dijawabnya lebih asik, Pak. Usai.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Dua pertanyaan, Pak, yang harus Anda jawab.
Apakah betul jelang pemilu produktivitas perda-perda keagamaan meningkat di mana-mana?
Termasuk mungkin di Aceh.
Jangan-jangan ini kepentingannya bukan kepentingan umat atau masyarakat menegakkan kebaikan.
Tapi justru kepentingan politik elektoral, Pak.
Saya tidak pernah meneliti apakah menjelang pemilu apa pun namanya itu.
Undang-undang syariah itu sebagai meningkat ya.
Saya belum bisa pastikan betul atau tidak.
Tapi menurut saya sangat naif lah.
Kalau untuk tujuan kursi empuk ya.
Kita juga empuk ini duduknya kan.
Tapi agak keras sedikit supaya.
Akan menjual agama dengan harga yang murah.
Dan saya harapkan tidak akan seperti itu.
Dan saya tidak melihat demikian selama ini memang.
Itu karena memang kehendak masyarakat.
Aturan dibuatkan oleh tripartit ya.
Diwakili oleh parlemen dan oleh pemerintah.
Kan semua kan diri rakyat.
Kalau katanya politisi-politisinya agak males gitu Pak.
Misalnya ingin mendapat dukungan kelompok masyarakat.
Ya keluarkan saja perda seperti ini.
Mekanisme membuat aturan.
Ada macam maaf ya.
Ada RDPU, ada RDP dan sebagainya.
Jadi semua terlibat ya Pak ya?
Bukan selera pemimpin itu.
Yang namanya selera bumi itu namanya anti demokrasi.
Tidak mengerti bagaimana mekanisme membuat aturan dan undang-undang harus dari bawah.
Rapat dengan pendapat umum.
Dengan masyarakat ada. Dan itu ada mekanisme dalam berparlemen.
Jadi tidak serta mertalah seorang kepala daerah dengan sesuka hatinya memaksakan kehendak.
Buat perda yang dia kehendaki, yang dia inginkan agar ada pilihan masyarakat dalam setiap kontestasi politik itu.
Jadi aroma jelang pemilunya malah.
Saya tidak melihat itu.
Saya tidak melihat demikian.
Memang atas dasar ingin menegakkan kebaikan dan juga aspirasi masyarakat.
Masyarakat.
Bang Saiful, benar nggak Bang?
Ini bahwa sebenarnya.
Tidak hanya kepala daerah mungkin atau tidak hanya anggota parlemen daerah yang kemudian ingin mendapatkan keuntungan elektoral.
Tapi kan masyarakat, mungkin ini aspirasi dari masyarakat.
Kata Pak Ghazali tadi semua terlibat dalam pembuatan perda-perda yang tadi Anda katakan diskriminatif dan intoleran tadi.
Contoh misalnya di Aceh soal kanun jinayat misalnya.
Memang ada perdebatan ketika undang-undang itu telah dijadikan sebagai produk kanun atau perda.
Kemudian muncul pertentangan dari masyarakat.
Ada sekitar 20 LSM mengadu ke Komnas HAM yang menyatakan bahwa kanun ini diskriminatif terhadap perempuan, LSM perempuan.
Ada dalam itu di Aceh yang sudah tata caranya sudah diatur sesuai dengan undang-undang karena ada spesialis.
Bagaimana dengan daerah lain yang tidak berlaku prinsip lex specialis tadi?
Saya pikir semua orang tahu bahwa dalam menyusun anggaran.
Kemudian perda-perda yang ada.
DPR atau parlemen DPRD bisa memilih misalnya dalam memenuhi indikator mengenai pendapat umum.
Dia bisa mengundang LSM LSM yang misalnya yang pro atau yang kelompok kelompok yang memang menghendaki perda itu lahir.
Jadi kalau suara masyarakat tadi katanya itu agak sumir atau seperti
Agak sulit karena dalam catatan kita dalam aspek legal ya.
Dalam aspek legal jelas bahwa satu hal pegangan kita Permendagri nomor 16 tahun 2006.
Menyatakan bahwa semua produk perundang undangan itu harus berdasarkan hierarki perundang undangan tersebut, termasuk peraturan daerah.
Dan syarat kedua adalah dia harus berlaku secara umum.
Jadi jika ada peraturan daerah yang tidak berlaku secara umum, maka itu bertentangan dengan Permendagri.
Maksudnya tidak berlaku secara umum itu gimana?
Berlaku untuk semua warga yang berada di daerah.
administratif pemerintahan itu.
Sehingga jika dia tidak berlaku secara umum, artinya ada potensi diskriminatif.
Dan melanggar Permendagri di atasnya.
Kalau mayoritas misalnya happy, aspirasinya seperti itu, tapi Anda punya concern terhadap minoritas, ada catatan-catatan terkait ini nggak?
Ya, karena dia tidak berlaku secara umum harus digugurkan menurut kita.
Karena kan itu menabrak tata perundang-undangan dan sumber hukum di Indonesia.
Kalau masyarakat happy bisa diafirmasi nggak atau bisa didukung nggak sebenarnya?
Kata Pak Ghazali happy semua, perempuan happy, masyarakat minoritas happy ya Pak Ghazali tadi katanya.
Ya, saya pikir ukuran itu kan subjektif ya. Kalau
Kalau kita tanya langsung ke publik pasti juga tidak ada pro kontra.
Oke, undang-undang kan berlaku kepada orang yang lebih banyak, artinya apa?
Siapa yang merasakan manfaatnya kan lebih banyak.
Ada satu dua yang tidak puas itu kan sah-sah saja itu.
kan tidak mungkin setiap perda itu semua orang itu puas
Setiap perda itu semua orang itu puas.
Tidak bisa itu.
Maka sejatinya dan memang sudah menjadi mekanisme kita selama ini kalau membuat undang-undang kan selalu minta masukan dari bawah.
Mereka sampaikanlah pikirannya ketika mereka diajak dalam rangka RDPU, rapat dengan pendapat umum.
Jadi nggak pernah semena-mena bikin sendiri, apa semua maunya sendiri gitu.
Kalau sudah selesai diketuk palu ada tidak puas itu kan sah-sah saja.
Kan manusiawi saya kira. Jangan kasus beberapa orang itu menjadi seakan-akan semua tidak benar.
Kan tidak begitu saya lihat.
Yang terakhir Pak Ghazali, bagaimana sebenarnya sekarang di musim kompetisi politik seperti sekarang, bagaimana politisi,
Gimana calon kepala daerah, gimana calon anggota parlemen, gimana masyarakat sebenarnya menyikapi masalah ini dengan akal sehat sih, Pak?
Saya calon anggota parlemen lagi ini.
Ya, setelah cukup lama dulu di DPR ya agak lumayan juga lah ya.
Tidak bodoh-bodoh amat lah, kira-kira begitu ya.
Jadi nggak begitulah saya kira.
Kita lihat yang real saja lah.
Objektif saja lah.
Bukan kita menumpang dengan kepentingan macam-macam.
Kalau masyarakat sudah mau seperti itu, kita persilakan saja.
Tadi disebutkan tidak boleh melanggar aturan lebih tinggi Pancasila.
Sila pertama ketuhanan yang Maha.
Itu kan, apakah melanggar ajaran Tuhan kalau begitu?
Kemudian tadi saya sudah sebutkan pasal 18B UUD 45 ada kekhususan.
Pada setiap daerah sah sah saja saya kira.
Itu juga aturan lebih tinggi.
Jadi jangan dibenturkan dengan macam-macam.
Yang lebih tinggi sudah mengatakan boleh.
Boleh saja kan?
Pancasila sila pertama.
delapan belas b ud lima puluh lima sudah selesai itu
Jangan dibenturkan dengan macam.
Kekhawatirannya terlalu berlebihan.
Saya kira sangat-sangat berlebihan itu.
Oke, terakhir Bang Saiful.
Ya, bagaimanapun perdebatan tentang hubungan agama dan negara di Indonesia ini sudah selesai di sidang BPUPKI sebelum proklamasi kemerdekaan Indonesia.
Jelas dikatakan bahwa negara kita adalah harus menganut hukum negara hukum yang konstitusional.
Dan sumber-sumber hukumnya juga sudah ditetapkan pasca reformasi pada TAP MPR nomor 3 tahun 2000.
Dan itu yang kemudian diturunkan jadi undang-undang dan Permendagri.
Apa persyaratan perda itu?
Ini mengatur supaya bangsa ini tidak retak.
Pertama, dia harus berbentuk tertulis.
Dikeluarkan oleh lembaga atau orang yang berwenang.
Kemudian yang ketiga adalah dia harus berlaku umum.
Syarat berlaku umum ini sifatnya mutlak.
Sebuah hukum positif.
Jika tidak berlaku umum, maka dia tidak boleh berlaku di.
Tidak boleh menyenangkan satu pihak saja sementara menegasikan pihak yang lain.
Apabila kita mengedepankan mayoritas, maka demokrasi Indonesia ini akan jadi tirani mayoritas.
Dan itu akan tetap jadi sikap politik PSI sampai dalam setiap kompetisi politik.
Menghibahkan diri kita lawan korupsi, lawan intoleransi.
Oke, terima kasih Mas Saiful. Kita akan uji nanti.
Saya lagi belum selesai ini. Aceh tidak pernah retak dengan syariat Islam.
Nah, itu kesimpulan.
tidak pernah retak di aceh
Kita kompak apakah apa pun suku agamanya bisa.
Aman, enjoy tinggal di Aceh.
Enjoy semua, Pak, ya. Dan
Saya di Senayan tidak ada retak dengan teman-teman lain anggota DPD se-Indonesia.
Apa pun suku mereka dan agama mereka.
Tetap aman saja kita bangun Indonesia bersama-sama.
Saya yakin masyarakat juga enjoy melihat diskusi kita.
Tapi waktunya yang tidak enjoy, waktunya sudah habis.
Terima kasih Pak Ghazali, terima kasih Bang Saiful.
Kita akan adu gagasan ini memang harus terus diadu.
Karena masyarakat biar dapat perspektif yang lebih jernih terkait dengan hal hal seperti ini.
Terima kasih Bang Ghazali, terima kasih Bang Saiful atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Tetap bersama kami.